Adik-adik kamu itu nendang kakinya Mbak Dia sampai berdarah dan bengkak.
Keluar.
Tante, tapi tolong jangan usir kami, Tante.
Itu akibatnya kalau ngisengin gue. Tante, aku nggak nyangka tante bakal.
Kalian itu jadi miskin karena Fatimah tidak bisa membayar hutang-hutang. Dan semua aset Afika bukan jadi milik kalian lagi. Iqbal, Husin, udah.
Gak usah nangis. Gak ada gunanya.
Kita udah gak punya tante. Keluar! Keluar! Udah miskin-miskin aja. Masa jadi orang kaya. Keluar! Pak Samin kok ada di sini ya? Ya Allah. Dia mau ngapain? Assalamualaikum, waalaikumsalam.
Mak. Gua punya tunggu sampai ketiduran saya lagi. Pak Samin ke sini ada perlu apa ya? Maksud saya datang ke sini mau lamar sampean.
Sekolah. Yang ini butuh biaya, ini butuh.
Kawin sama Kak Samin.
Persoalan.
Berkorban demi adik-adik.
Tapi aku nggak mungkin menikah dengan orang yang nggak.
Kalau lewat lima.
Persoalannya timbul.
Beres, beres. Promise.
Kalau dicicil enggak apa-apa.
Mau tak ya kawin sama saya?
Fatimah masih seperti dulu.
Memang cantik. Tapi kalau utangnya banyak, mana ada laki-laki yang mau? Mas Amin, masalah rezeki, maut dan jodoh sudah ada yang atur.
Tak mau, tak apa-apa. No problem. Tak dijawab sekarang, tak apa-apa. Biar apa pikiran. Kak Samin standby.
24 jam.
Kamling. Bang, kamu tahu nggak sih kita semua tuh kayak gini gara-gara kamu tuh jahilin si Badil. Ini gara-gara kakak juga. Kakak sering makan barangnya Tante Tanti.
Dikasih tahu juga.
Kak Ayah sama Kak Iqbal jangan pada ribut dong.
Lagian Tante Tanti itu memang udah lama ngerencanain ini.